Bapak sini, Pak Surya Dharma ya.
Baru yang di belakang satu Pak Sartono.
Baik ya, Pak Suryadharma akan menjelaskan soal kecurangan surat suara yang sudah tercoblos.
Untuk nomor urut 2 di dalam TPS.
Kemudian dua diperintah oleh Lurah Sidomulyo Timur.
Siap. Terima kasih yang mulia.
Nama saya Surya Dharma dari Pekanbaru Riau.
Sama seperti yang dijelaskan tadi.
Saya akan menjelaskan tentang tercoblosnya.
Tepatnya pemilihan presiden, wakil presiden.
Dan DPD, DPR RI, DPR Kota, dan DPR Provinsi.
Surat suara yang kita terima dari dalam kotak presiden dan wakil presiden.
Yang kita terima itu surat.
Jumlah surat suara yang kita terima.
Dengan rincian 299 DPT.
Terdapat data DPT yang menggunakan hak pilih itu 228 orang.
Akhirnya selesai pemilihan kita melakukan penghitungan surat suara.
didapatkan data dpt yang menggunakan hpd itu dua ratus dua puluh delapan orang
Kita hitung jumlah surat suara yang tidak terpakai.
Itu jumlahnya 77 lembar surat suara yang tidak terpakai.
Kemudian kita hitung jumlah surat suara.
Dari dalam kotak suara presiden dan wakil presiden.
Kita data itu nomor 01 ada 1.
Setelah kita jumlahkan total suara.
Setelah kita jumlahkan semua total surat suaranya.
Ada 230 surat suara.
Padahal DPT yang menggunakan hak pilih adalah 228 orang.
Kita cek surat suara yang telah dihitung tadi.
Pada saat kita mengecek satu persatu.
Terdapat surat suara yang kosong.
Dan tanda tangan ketua TPS-nya.
Jadi dari dua lembar ini.
Kalau itu memang ada yang memasukkan dua lembar surat suara ini.
Karena 228 ditambah.
Jadi kalau kita masukkan yang dua lembar ini.
Akhirnya ada saksi yang membuat berita keberatan.
Nah, itu kita serahkan ke PPS.
Bapak waktu itu sebagai apa di sana?
Di TPS sebagai pelaksanaan apa?
Kita serahkan seluruh kotak suara ke PPS.
Itu bersama surat suara yang dua itu.
Pada tanggal 8 Februari.
Saya ke sekretariat PPS.
Saya serahkan sama ketua RT, Pak.
Apakah itu jadi kenyataan?
Karena itu kan bukan saya yang mendatanya, Pak.
Bapak tidak tahu kenapa tidak jadi dilaksanakan?
Bukan tidak tahu tidak jadi dilaksanakan.
Namanya nggak bisa saya sebutkan di sini, Pak.
Nanti malah keterangan Bapak jadi diragukan nanti.
Oh, nama lurahnya apa? Ibu Yuliati.
Atau ini Bapak sudah menerima informasi itu berantai?
Yang langsung diserahkan Pak RT itu apanya oleh Bapak?
Tapi di sana faktualnya nomor 1 mendapat 107. Ya. Nomor 2 100. 109.
Satu surat suara tidak sah.
Izin majelis, mohon ditanyakan itu di TPS 41 tadi di desa apa?
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.